Presiden Palestina Mahmud Abbas mengadakan pertemuan dengan pejabat Organisasi Pembebasan Palestina pada Sabtu.
Mahmud Abbas mengatakan rakyatnya yang berada di jalur Gaza saat ini sedang menghadapi genosida.
Israel telah memblokade dan membombardir Gaza selama 3 minggu setelah serangan kelompok Hamas pada 7 Oktober lalu yang menewaskan 1.400 warga Israel.
Negara-negara barat pada umumnya mendukung sebagai bentuk hak Israel untuk membela diri.
Namun terdapat kekhawatiran internasional akan meningkatnya jumlah korban akibat pemboman.
Sementara itu, pada konferensi pers di Beirut.
Lebanon pada Sabtu, pejabat Hamas Ghazi Hamad menyerukan implementasi segera atas keputusan Majelis Umum PBB.
Yang mengizinkan bantuan kemanusiaan masuk ke Gaza dan memperingatkan akan terjadinya bencana kemanusiaan ketika Israel memperluas serangan udara dan daratnya.
Hamad menggambarkan keputusan PBB sebagai kemenangan bagi rakyat Palestina.
Dan menyerukan segera pengiriman bantuan di perbatasan Rafah kepada warga sipil di Gaza.
Nahnu nutalib al-mujtama'
الدولي وفي مقدمتهم الدول العربية والإسلامية.
بالتطبيق الفوري والعاجل.
لقرار الجمعية العامة.
بإدخال الوقود ومواد.
الإغاثة.
المواد الطبية.
للمدنيين، ونعتبر القرار.
الذي صدر هو انتصار لشعبنا الفلسطيني.
Majelis Umum PBB pada Jumat 27 Oktober dengan suara bulat.
Menyerukan segera gencatan senjata kemanusiaan.
Antara Israel dan militan Hamas.
dan menuntut keputusan jemaat pertama
Akses bantuan ke jalur Gaza yang terkepung.
Serta perlindungan warga sipil.
Otoritas kesehatan di Jalur Gaza mengatakan.
Sekitar 7.650 warga Palestina tewas dalam operasi militer Israel.